Tidak ada yang abadi dalam politik, baik itu pertemanan apalagi dukungan.
Dalam politik yang abadi hanyalah kepentingan.
Dan frasa ini tepat sekali kalau kita kaitkan dengan apa yang terjadi terhadap calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yang akhirnya gagal dicalonkan Partai Beringin dan tidak sampai 2 bulan dukungan yang dideklarasikan dicabut kembali oleh Golkar.
Golkar diindikasikan mendukung kader internalnya Dedi Mulyadi yang notabene adalah Ketua DPD Golkar Jawa Barat.
Saya akan mengajak Anda untuk menyimak perjalanan singkat dukungan Beringin untuk Ridwan Kamil.
Kita ingatkan kembali pada 24 Oktober lalu, Ketua Umum Golkar Setya Novanto telah menandatangani surat keputusan rekomendasi DPP Golkar terhadap pencalonan Ridwan Kamil dan Daniel Mutakin.
Kemudian setelah itu sebulan setelahnya pada 9 November 2000.
Partai Golkar kemudian mendeklarasikan dukungan mereka kepada pasangan bakal calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur Jawa Barat Ridwan dan Daniel.
Selanjutnya masih di bulan yang sama pada 20 November 2017.
Kemudian Ketua Umum Partai Golkar terlibat kasus korupsi KTP elektronik dan kemudian dinyatakan sebagai tersangka oleh KPK.
Dan tepat satu hari setelahnya pada tanggal 21 November, Sekjen DPP Golkar Idrus Marham ditunjuk jadi PLT Ketum Golkar.
Dan menggantikan Setya Novanto.
Perjalanan politik Golkar kembali berlanjut hingga 13 Desember 2017.
Ketika Airlangga Hartarto ditetapkan sebagai Ketua Umum Golkar melalui rapat pleno.
Dan setelah itu masih di bulan Desember, 3 hari setelahnya pada tanggal 17 Desember 2017.
Kemudian Partai Golkar mencabut dukungan kepada Ridwan Kamil dan Daniel Mutakin.
Selanjutnya selain Partai Golkar, Ridwan Kamil kemudian mendapatkan dukungan dari partai-partai politik lainnya.
Di antaranya adalah P3 yang kemudian memberikan 9 kursi, 7 kursi dari PKB, serta Nasdem yang memberikan dukungan sebanyak 5 kursi.
Sementara 17 kursi dari Partai Golkar gagal didapatkan Ridwan Kamil.
Jadi kalau dihitung-hitung, kursi Ridwan Kamil masih bisa mencalonkan diri dengan bermodalkan 21 kursi dari tiga partai yang terlebih dahulu mengusungnya.
Karena syarat pencalonan adalah 20 kursi.
Namun penarikan dukungan Golkar ini jelas merubah peta politik Pilkada Jabar karena dukungan Golkar sejauh ini menguat untuk internal kader Dedi Mulyadi.
Yang disebutkan sebagai calon kuat pesaing Ridwan Kamil.
Selain Ridwan, Dedi Mulyadi, nama yang sudah masuk dalam bursa adalah Deddy Mizwar Syaikhu yang dicalonkan Demokrat, PAN, dan PKS.
Lalu ada juga Sudrajat yang diajukan Gerindra.